Dan untuk mengetahui bagaimana situasi saat ini di Tanjung Balai, Sumatera Utara,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di Tanjung Balai saat ini.
Vano, kondisi terpantau kondusif begitu.
Dari yang Anda lihat, bagaimana kondisi terakhir di Tanjung Balai, Sumatera Utara?
Setelah terjadinya kerusuhan di sana.
Justru hingga saat ini Tanjung Balai sudah berjalan dengan normal.
Proses perbaikan juga sudah mulai dilakukan di rumah ibadah.
Salah satunya di Viera ini.
Dan langsung saja kita akan bertanya dengan Wali Kota Tanjung Balai M. Syahrial.
Tentang proses perbaikan yang saat ini sedang dilaksanakan.
Selamat sore, Bapak. Sore.
Pak, tentang proses perbaikan ini.
Baru satu vihara yang akan dilakukan, selanjutnya seperti apa, Pak?
Ya, tentunya kita dari pemerintah Kota Tanjung Balai bersama unsur pimpinan daerah.
Tentunya kita melakukan awalnya hari ini.
Dan juga untuk vihara-vihara lain juga kita lakukan.
Esok hari dan seterusnya, tentunya untuk kebersihan bersama di Kota Tanjung Balai.
Ada pesan pada masyarakat Tanjung Balai khususnya.
Agar letupan seperti ini tidak terjadi di kemudian hari.
Ya, tentunya saya menghimbau kepada seluruh masyarakat Kota Tanjung Balai.
Dan seluruh masyarakat seluruh Indonesia.
Agar bisa meredahkan masalah ini sebenarnya biar masalah masyarakat.
Di Kota Tanjung Balai.

Dan juga tidak ada mendengarkan isu-isu yang miring.
Terhadap Kota Tanjung Balai ini.
Tentunya bisa kita bekerja sama.
Untuk sama-sama bekerja di dalam.
Menyelesaikan isu-isu yang ada di Kota Tanjung Balai.
Pak Serial, tentang kondisi Tanjung Balai saat ini.
Yang bisa Anda gambarkan pada masyarakat lain di luar Tanjung Balai?
Seperti apa, Pak?
Ya, mengenai isu masyarakat di Kota Tanjung Balai.
Dan juga berharap kepada daerah-daerah tetangga sebelah Asahan dan Labura, Batubara, tentunya agar bisa bekerja sama dalam hal ini.
Jangan ada mendengarkan isu-isu yang tidak sesuai dengan keinginan terhadap Kota Tanjung Balai.
Ada banyak golongan atau komunitas lain di sini, Pak, untuk menjaga itu agar tidak terjadi letupan di kemudian hari. Selanjutnya seperti apa?
Ada jaminan keamanan untuk warga di sini, Pak?
Tentunya kita dari pemerintah Kota Tanjung Balai sudah bersepakat kepada seluruh FKUB, pimpinan umat beragama yang ada di Tanjung Balai.
Membuat komitmen terhadap kesepakatan yang sudah ditandatangani bersama.
Untuk menjaga di kemudian hari agar tidak bisa ataupun tidak terjadi lagi di Kota Tanjung Balai ini kepada seluruh umat yang beragama di Kota Tanjung Balai.
Tadi Anda katakan dengan situasi yang saat ini sudah mulai kondusif, sudah ada 80% sudah mulai membaik. Di sini dengan bantuan polisi, TNI, Angkatan Laut, TNI Angkatan Udara tentunya.
Brimob dan beberapa lapisan masyarakat yang ada di sini juga ikut membantu, Pak. Yang Anda
Untuk satu tempat ibadah ini saat ini sedang dibenahi, proses pembersihan sudah berlangsung sejak tadi siang. Yang Anda lihat seperti apa, Pak?
Tentunya saya menghimbau kepada seluruh warga Tionghoa untuk bisa melaksanakan ibadah.
Itu yang kami kepada seluruh FKPD, pimpinan daerah, menjamin keamanan untuk beribadah, melaksanakan ibadah di Kota Tanjung Balai ini aman.
Ada lagi ribut di sini, saya menjamin.
Pak Wali Kota, terima kasih banyak. Dan selanjutnya dari polisi, mungkin dari TNI Angkatan Laut dan TNI Angkatan.
Bapak, terima kasih telah sama-sama menjaga agar Tanjung Balai ini kembali kondusif. Terima kasih banyak.
Dan saya bisa gambarkan pada Anda, saat ini Tanjung Balai tadi seperti Wali Kota Tanjung Balai katakan bahwa ini sudah 80% normal.
Bahwa sendi-sendi ekonomi juga sudah mulai bergerak.
Artinya kita masih menunggu besok Senin ketika hari sibuk atau hari kerja dimulai, apakah nantinya semua orang akan kembali bekerja seperti biasa.
Di sini memang masih ada beberapa vihara lagi atau rumah ibadah yang belum dibersihkan dan rencananya mulai dengan hari ini hingga seterusnya rumah ibadah ini akan dibersihkan secara berkala.
Baik, Tanjung Balai dikatakan aman, tempat ibadah sedang diperbaiki.
Dan wali kota menjamin warga Tionghoa untuk bisa kembali beribadah.
Terima kasih Silvano Hajid langsung dari Tanjung Balai, Sumatera Utara.